Densus 88 anti teror menangkap tiga terduga teroris di Jalan Gempol, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang, Banten, Rabu siang.
Dua pria dan seorang wanita ditangkap Densus beserta barang buktinya.
Hingga kini belum ada informasi resmi terkait penggerebekan dan penangkapan ini.
Menurut warga, sehari-hari terduga teroris ini berprofesi sebagai tukang ikan yang berjualan di depan rumahnya.
Dan setelah menggerebek dan juga menangkap tiga terduga teroris di Jalan Gempol, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang.
Tim Densus 88 kemudian menuju sebuah rumah di Jalan Delima Blok C, perumahan Duta Bintaro di Kunciran Mas di Tangerang.
Di lokasi ini anggota Densus menahan dua orang yang diduga teroris.
Petugas masih melakukan pengecekan untuk mengumpulkan barang bukti dari lokasi.
Seorang warga sekitar mengatakan lokasi yang digerebek merupakan kediaman seorang pensiunan.
Sebuah maskapai penerbangan yang kini berjualan kebab.
Namun yang ditangkap polisi adalah diduga pegawainya.
Tapi sama sekali belum ada informasi atau konfirmasi dari polisi terkait penangkapan dan juga penggerebekan yang terjadi siang hingga sore ini di Kota Tangerang, Banten.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fani Imaniar di Tangerang, Banten.
Fani, jadi total ada 3 lokasi penggerebekan.
Apa saja yang didapat polisi dari tiga lokasi ini dan kaitannya dengan peristiwa yang mana?
Ya, selamat sore Putri.
Kalau di belakang saya saat ini, tempat saya berada saat ini adalah lokasi pertama tempat dilakukannya penggerbekan yang terjadi pada hari Rabu tanggal 16 Mei 2018.
Pukul sekitar 12 waktu Indonesia Barat pada hari ini.
Saya akan ajak Anda untuk sedikit mendekati, melihat.
Apa lokasi tempat kediaman salah satu dari tiga orang yang telah diamankan oleh kepolisian setempat pada hari ini.
Ini adalah Duta Konveksi di Kecamatan Pinang, Jalan Gempol Raya, Tangerang.
Dan merupakan sebuah tempat sesuai dengan namanya adalah tempat menjahit yang dimiliki oleh pria bernama Hoir.
Kemudian juga memiliki seorang karyawan bernama Gofur, diduga merupakan karyawan dari Duta Konveksi ini bernama Gofur.
Serta seorang istri berinisial A yang.
Ketiganya diamankan oleh pihak Kapolres atau Kepolisian Resort Tangerang.
Dan sekitar siang hari ini sudah diamankan dan berdasarkan informasi yang kami dapat dibawa ke Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Dan dari keterangan orang-orang di sekitar yang tinggal di sebelah Duta Konveksi ini.
Tepatnya tadi saya sempat mewawancarai Ibu Vera yang tinggal di sebuah rumah yang memiliki usaha perikanan Kayana Fish.
Yang mengatakan sebenarnya memang sehari-hari ini Khoir dan juga karyawan yang bekerja di Duta Konveksi ini tidak melihat atau.
Vera ini tidak melihat ada gelagat yang sedikit mencurigakan, kemudian juga bentuk komunikasi yang ada selama ini sebenarnya normal-normal saja.
Walaupun memang tidak pernah berkomunikasi lebih dari sekedar komunikasi yang basa-basi setiap hari dilakukan.
Karena memang jarang sekali adanya kontak atau pertukaran pikiran antara Khoir dengan juga warga di sekitar ini selain.
Jika mereka memang bersama-sama melakukan ibadah di masjid terdekat, yakni Masjid Metro yang ada di Jalan Gempol Raya ini, Putri.
Dan selain itu memang ada keterangan sedikit terkait dengan seorang perempuan yang tadi ketika kami dapat informasinya memang saat ditangkap sedang memakai pakaian bercadar.
Dan seorang perempuan berinisial A ini diduga merupakan istri dari Khoir, pemilik Duta Konveksi.
Yang berdasarkan keterangan warga sekitar ini memang baru menikah sekitar Januari awal tahun ini.
Namun sang istri jarang terlihat di lokasi kediaman Khoir atau Duta Konveksi ini karena memang dikatakan bolak-balik antara daerah Tangerang di kampung dan juga ke kampung halamannya di Sukabumi.
Jarang sekali menempati lokasi kediaman Khoir dan tidak pernah sama sekali melakukan kontak atau komunikasi dengan warga sekitar seperti yang biasanya seharusnya dilakukan oleh seorang ibu atau katakanlah istri dari orang yang bertempat tinggal di wilayah ini.
Dan sampai dengan saat ini memang selain dari
Duta Konveksi, ada juga dua lokasi yang mana kepolisian setempat melakukan penggerbekan dengan modus atau modus operandi yang sama.
Yakni mengamankan, kemudian juga mensterilisasi tempat.
Diduga memang orang-orang yang tinggal di tiga lokasi ini selain dari Duta Konveksi adalah di perumahan Kunciran Mas,
Kemudian juga perumahan atau klaster Ubud perumahan Duta Bintaro.
Walaupun memang di perumahan Duta Bintaro tidak ada orang yang ditangkap atau diamankan.
Kecuali satu orang yang mempunyai, dikatakan informasi tersebut mempunyai rumah di perumahan Duta Bintaro tersebut.
Namun hanya memiliki tapi tidak memiliki koneksi atau keterkaitan dengan orang-orang yang menyewa atau mengontrak rumah di perumahan Duta Bintaro tersebut.
Namun jika di perumahan Kunciran Mas ada 3 orang yang sudah diamankan.
Tapi kami belum mendapatkan konfirmasi atau informasi yang lebih lengkap terkait dengan siapa saja orang-orang yang telah diamankan ini.
Walaupun memang ada beberapa alat bukti seperti salah satunya spanduk.
Yang bertuliskan tulisan Arab juga diamankan sebagai barang bukti oleh kepolisian setempat.
Dan dibawa ke tempat yang aparat berwenang untuk dimintai atau dilihat lebih lanjut, ditilik lebih lanjut.
Apakah memang orang-orang yang ditangkap hari ini di tiga lokasi yang berbeda tersebut.
Atau di dua lokasi yang berbeda tersebut, yakni Duta Konveksi dan juga Perumahan Kunciran Mas.
Apakah memang memiliki keterkaitan atau berasal dari afiliasi jaringan teroris yang sama.
Yakni diduga memang untuk Khoir Gofur.
Dan juga wanita berinisial A ini diduga memiliki koneksi atau terlibat dalam jaringan teroris Jamaah Ansharut Daulah atau JAD.
Yang kita tahu sudah memiliki atau terconfirm memiliki afiliasi dengan ISIS.
Yang sudah mengklaim bahwa ia menjadi dalang dibalik tindak-tindak pidana kejahatan luar biasa terorisme yang terjadi dalam satu minggu belakangan ini.
Dan menelan korban jiwa di beberapa tempat di lokasi.
Seperti di Makobrimob Kelapa II, kemudian juga di Surabaya, dan baru saja hari ini juga terjadi di Pekanbaru Riau, Putri.
Tapi sampai saat ini kami saat mendengar kronologi kejadian penggerbekan yang terjadi pada hari ini di Duta Konveksi sendiri.
Memang dikatakan oleh warga sekitar, mereka mendengar ada satu ledakan senjata yang tampaknya memang berupa sebuah peringatan.
Karena setelah itu tidak berapa lama kemudian tiga orang tepatnya saat mereka melihat terutama untuk Khoir dan juga Gofur ini diamankan dengan cepat.
Tanpa adanya perlawanan berarti, kemudian dibawa langsung oleh kepolisian setempat untuk menuju ke tempat penyidikan dan juga pemeriksaan lebih lanjut terkait dengan apakah memang benar mereka ini melakukan idat dan juga pelatihan semi militer di Sukabumi.
Terkait dengan rangka perencana amaliyah jaringan JAD Jabodetabek DPP Koswara dan juga Dodi Suridi.
Kemudian juga apakah memang mereka benar merencanakan amaliyah atau tindak terkait dengan terorisme di sejumlah mako atau pos polisi di wilayah Bogor.
Bandung, Jakarta, dan Makobrimob Kelapa II Depok dengan sistem hit and run.
Menggunakan senjata atau panah dengan busur dilengkapi bom di ujungnya dan juga pisau komando tersebut.
Tapi kami harapkan memang penggerebekan hari ini juga menjadi salah satu peringatan kepada oknum-oknum yang sampai dengan saat ini juga masih dalam penyidikan.
Kemudian juga katakanlah tingkat penyidikan oleh kepolisian setempat dari daerah masing-masing untuk tidak melaksanakan.
Kemudian juga tidak memberanikan diri untuk melakukan tindak-tindak terkait dengan terorisme tersebut ke depannya.
Karena memang kita sudah tahu ini besok adalah hari pertama bulan Ramadan dan seharusnya menjadi salah satu pertimbangan.
Tentu saja bagi orang-orang atau oknum-oknum yang tadinya berniat untuk melakukan tindak-tindak pidana tersebut.
Untuk tidak melakukan dan menimbulkan teror yang lebih lanjut terhadap warga serta masyarakat yang tinggal di sekitar mereka, Putri.
Baik, Fani Imaniar, kami tunggu terus informasi terbaru dari Anda. Terima kasih.